Sejak ramai diperbincangkan di media sosial.
Zebra cross di kawasan Sudirman, Jakarta Pusat.
Kian ramai didatangi puluhan remaja.
Dari berbagai daerah di sekitaran wilayah Sudirman, Citayam, Bojonggede, dan Depok.
Atau yang kini lebih dikenal dengan istilah SCBD.
Yang melakukan aksi fashion show.
Menggunakan berbagai macam gaya busana.
Para remaja ini berlenggak-lenggok di tempat penyeberangan jalan itu layaknya seorang model.
Salah seorang peserta fashion show mengaku baru pertama kali melakukan aksi fashion show.
Lantaran tertantang saat videonya yang diunggah viral di media sosial.
Pertama kali, karena kebetulan aku bikin konten di TikTok.
Dan ternyata kontennya itu viral.
Dan aku ditantang untuk datang langsung ke CFW.
Untuk langsung catwalk di sini.
Seru sih ya.
Aku ngerasa seru banget karena di sini banyak banget yang pakai baju tuh lucu-lucu.
Dan juga pada keren-keren juga.
Sebelumnya, masih terkait kawasan yang sama.
Jagat maya juga dihebohkan dengan aksi para remaja SCBD.
Yang tertidur di pedestrian jalan.
Lantaran tertinggal kereta.
Menanggapi hal tersebut,
Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria Kamis sore meminta para remaja
Tak lagi memanfaatkan pedestarian jalan untuk tidur.
Lantaran dinilai akan mengganggu ketertiban umum.
Riza meminta para remaja SCBD dapat meninggalkan kawasan Sudirman.
Sebelum pukul 22 malam agar tak tertinggal kereta.
Anak-anakku yang saya cintai, saya banggakan.
Saya senang mengapresiasi kalian.
Ada kegiatan di situ, tapi kami minta jaga ketertiban.
Jangan buang sampah, jangan tidur di situ.
Ada kerumunan di situ, hati-hati.
Nanti ada copet, ada lain-lain yang tidak diinginkan.
Pemprov DKI juga akan menyiagakan aparat Satpol PP.
Untuk menghimbau para remaja SCBD agar pulang ke rumah.
Sebelum pukul 22, terutama saat malam libur. Tim Liputan.